Kita ke sorotan lain, Saudara. Seorang pria bersama sejumlah rekannya menyerang dan menganiaya warga dengan menggunakan senjata tajam di Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Inilah rekaman saat seorang pria tengah cekcok dengan sejumlah warga di Haji Anif, Kecamatan Percut Sei Tuan pada Jumat pagi.
Tak hanya mengancam, pelaku juga menganiaya warga dengan senjata tajam hingga mengalami luka.
Peristiwa ini dilatar belakangi aksi pelaku yang menggali lubang di lahan garapan dan kemudian didatangi korban.
Pelaku pun berhasil diringkus polisi. Selain menangkap pelaku, petugas senjata tajam yang digunakan untuk menganiaya korban.
Pelaku tanpa seizin dari pemilik bangunan yang ada menggali lubang.
Jadi mungkin dari keterangan saksi yang ada kami dapat di TKP, si pemilik bangunan merasa keberatan.
Mungkin sehingga pelaku tersinggung atau emosi, pelaku langsung menyerang korban.